Presiden Joko Widodo meresmikan dua bendungan di Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan, Kamis siang.
Dua bendungan tersebut adalah Pase Loreng dan Bendungan Gilireng.
Yang disiapkan untuk mendukung program Lumbung Pangan Nasional di Provinsi Sulawesi Selatan. Dalam arahannya saat melakukan peresmian, Presiden Joko Widodo menegaskan